Reza Ramadan merupakan siswa Madrasah Sanawiyah Pakis.
Di Dusun Pesawahan, Desa Gunung Lurah,
Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah.
Sekolah yang berada di lereng selatan Gunung Slamet itu.
Berjarak 20 km dari kota Purwokerto.
Sekolah ini tidak terjangkau jaringan internet.
Akibatnya, pada masa pandemi COVID-19 ini,
Kegiatan belajar secara daring tidak dapat dilakukan.
Apalagi sekolah ini hanya memiliki kepala sekolah.
Yang merangkap sebagai guru.
Sementara, guru-guru yang lain merupakan relawan dari Kota Purwokerto.
Saya belajar selama ada COVID-19.
Lumayan susah karena terjangkau.
Untuk belajar memakai handphone.
Tapi kendala sinyalnya susah.
Kepala Sekolah MTS Pakis Isrodin mengaku.
Sekolah tidak bisa melakukan kegiatan belajar saat pandemi.
Karena lokasi sekolah dan perkampungan.
Tempat tinggal para siswa tidak ada akses internet.
Sementara, guru-guru relawan tidak bisa hadir.
Karena dilarang mengajar secara tatap muka.
Sedangkan kepala sekolah hanya bisa datang menemui siswa.
Yang rumahnya dekat.
Selama ini beberapa teman-teman hampir sebagian.
Terkendala dengan alat komunikasi.
Karena di rumahnya di Kampung Pesawahan itu.
Memang tidak mendapatkan layanan internet sama sekali.

Terkait dengan penggunaan sinyal internet.
Untuk mengatasi masalah belajar mengajar siswa,
Komunitas pers dan mitra kerja bekerja sama dengan Orari.
Organisasi Radio Komunikasi memberikan bantuan.
Alat komunikasi Handy Talkie atau HT.
Menurut Ketua Orari Lokal Banyumas Muhammad Rifki,
Agar kegiatan belajar mengajar para siswa dan guru dapat dilakukan dari jauh.
Orari memasang perangkat repeater di perbukitan.
Tujuannya agar anak-anak dapat belajar dari rumah masing-masing.
Dan berkomunikasi dengan guru dengan jarak yang sangat jauh sekalipun.
Namun, tidak semua siswa mendapat perangkat HT.
HT diberikan kepada setiap kelompok siswa yang sudah dibagi.
Kita bagi menjadi 5 kelompok.
Tidak 20 orang berada di ruangan yang cukup sempit di sini.
Sehingga kita sesuai dengan program pemerintah.
Dan protokol hidup bersih sehat itu tadi.
Physical distancing terjaga.
Tetapi komunikasi dengan ibu guru yang ada di Purwokerto masih tetap bisa berjalan.
Pemanfaatan radio komunikasi dapat dilakukan sebagai alternatif kegiatan belajar mengajar.
Khususnya di daerah yang tidak memiliki jaringan internet.
Dengan radio komunikasi, kegiatan belajar mengajar dapat dilakukan dengan dua arah.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.